Cahyo Kumolo lahir di Surakarta pada 1 Desember 19.
Seorang veteran perjuangan kemerdekaan berpangkat Letnan 1.
Dengan Tuti Slemon.
Seorang aktivis Presidium Persatuan Wanita Republik Indonesia atau Perwari.
Kedua orang tua Cahyo pernah menjabat sebagai anggota DPR pada masa Orde Baru.
Karena itu, sejak kecil ia sudah akrab dengan dunia politik.
Cahyo mengenyam pendidikan dari sekolah dasar hingga perguruan tinggi di Semarang.
Menyandang gelar sarjana hukum.
Cahyo mulai masuk dunia perpolitikan melalui Partai Golkar.
Semasa kuliah ia aktif di organisasi kepemudaan yang berada di bawah naungan Golkar.
Seperti Generasi Muda Musyawarah Kekeluargaan Gotong Royong atau MKGR,
Komite Nasional Pemuda Indonesia.
Dan Angkatan Muda Pembaharuan Indonesia.
Di usia 30 tahun, Cahyo memulai karir politik sebagai anggota DPR RI termuda dari fraksi Golkar.
Selama 27 tahun, 6 periode, Tjahjo Kumolo mengemban tugas sebagai wakil rakyat dengan naungan Golkar.
dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Perubahan arah politik tahun 1998 membuatnya pindah partai.
Selanjutnya ia pun bergabung dengan PDI Perjuangan pada pemilu 19.
Karir politiknya terus melonjak setelah di PDI Perjuangan.
Mulai tahun 2005 hingga 2010, Cahyo ditunjuk sebagai Ketua Bidang Politik dan Pemenangan Pemilu DPP PDI Perjuangan.
Selanjutnya, Cahyo memiliki tugas penting dari partai.
Yaitu Ketua Tim Ses pasangan Joko Widodo dan Yusuf Kala untuk pemilihan Presiden 2000.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati.
Soekarno Putri memberikan kepercayaan kepada Cahyo pada tahun 2010 hingga 2015.
Menjadi sekretaris jenderal partai.
Tak lama, Cahyo pun ditarik masuk ke kabinet kerja oleh Presiden Jokowi.
Dan mengemban tugas sebagai Menteri Dalam Negeri periode 2014 hingga 2019.
Kepercayaan Presiden kepada Tjahjo pun dilanjutkan dengan pemberian posisi Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan reformasi birokrasi pada Kabinet Indonesia Maju di periode kerja 2019 hingga 2024.
Totalitas kerja Cahyo pun dibuktikan dengan berbagai penghargaan yang diberikan kepadanya.
November 2020, ia mendapat bintang Mahaputra Adiprana.
Yang merupakan penganugerahan tanda jasa dan tanda kehormatan negara.
Cahyo memiliki seorang istri, Erni Guntarti.
Dan dikaruniai tiga orang anak, Rahajeng Widyaswari, Karunia Putri Paricendana, dan Arjuna Cakra Chandrasa.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Cahyokumolo awalnya mengalami kelelahan hingga mengalami komplikasi.
Dengan tugas yang begitu banyak di usianya yang 64 tahun, Cahyo disebutkan kerap merasa letih.
Selain itu, infeksi paru-paru yang dialami membuatnya harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Selama hampir 2 pekan.
Kini, perjuangan Cahyo melawan penyakit sudah usai.
Baktinya pada negara sudah selesai.
Selamat jalan, Cahyo Kumolo.